Dan Dinas Kesehatan Provinsi Bali Jumat sore mencatat jumlah pasien dalam pengawasan mencapai 15 orang dari yang sebelumnya 12 orang.
Pasien ini dirawat di 3 rumah sakit rujukan, yakni 11 pasien di Rumah Sakit Sanglah Denpasar,
Satu orang di Rumah Sakit Sanjiwani Gianyar, dan 3 orang di rumah sakit swasta.
Dari 15 pasien, 3 di antaranya adalah warga negara Indonesia.
Hingga saat ini total keseluruhan pasien dalam pengawasan COVID-19 di Bali ada 62 orang, 46 hasil laboratoriumnya negatif,
Orang masih menunggu, sementara 3 pasien baru diambil sampelnya.
Dalam pengawasan itu 15, ya. 11 di Sanglah, karena baru masuk, beberapa baru masuk hari ini, siang ini. Jadi ada 11 di Sanglah, satu di Sanjiwani, Gianyar, jadi dan tiga di rumah sakit swasta masih diminta karena ya baru datang, masih dalam observasi, ya, diobservasi dulu bagaimana kondisinya seperti itu.
19 ya, dari total 62 yang sudah masuk dalam tim itu. Ada WNI.
Tiga dari 15 itu, sisanya WNA.